Waktu berlalu tanpa terasa.
Bulan suci Ramadan akan segera tiba.
Ketika kita melihat Ramadan pasti sudah di ujung pikiran kita pasti akan diakhiri dengan Lebaran.
Tapi karena kita masih pandemi, ya semoga saja nanti kita bisa mudik, bertemu dengan orang tua.
Dengan saudara yang masih ada.
Namun, saat ini kita harus menjalaninya dalam suasana yang berbeda.
Sebetulnya kalau boleh jujur, saya 1 tahun sejak pandemi itu saya belum pernah pulang.
Satu kali dalam satu tahun paling sedikit.
Tapi karena pandemi, mungkin bisa dibilang hal itu nggak bisa dilakukan secara langsung ya.
Yang paling dirindukan adalah sebenarnya ketika bisa puasa sama-sama dan bisa buka puasa juga bareng sama rekan-rekan kantor.
Tadarus biasanya bareng-bareng dengan keluarga, dengan teman.
Selalu terbayang kerinduan akan segala aktivitas.
Setiap kali menyambut bulan penuh rahmat dan ampunan.
Berdiskusi dalam setiap kajian tanpa ada batasan.
Hingga berbuka puasa bersama sambil saling bertatap muka.
Selalu berharap ada harapan untuk kita bisa kumpul lagi, ketemu gitu ya, secara fisik.
Kita masih bisa sampai di Ramadan tahun ini gitu.
Ketika banyak di luar sana yang mungkin usianya nggak sampai gitu.
Karena COVID ini juga merenggut nyawa almarhum kakak saya yang merupakan seorang tenaga medis.
Saya kebetulan tahun lalu nenek saya meninggal, ayah saya juga meninggal.
Jadi mungkin tahun ini semuanya berbeda.
Ramadan memang bulan yang begitu istimewa.
Untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Membentuk setiap individu menjadi insan yang berakhlak mulia.
Di sini Allah memberikan satu keistimewaan pada bulan Ramadan.
Kalau ibarat orang jualan itu, Allah mengobrol pahala sebesar-besarnya dan mendiskon dosa itu sampai habis.
Lebih banyak empati yang bisa kita berikan kepada sesama kita gitu.
Karena mungkin ada mereka yang kondisinya nggak seberuntung kita.
Memperbanyak rasa syukur ya, karena kita masih diberikan kesempatan untuk bisa menikmati Ramadan tahun ini.
Bulan Ramadan merupakan momen di mana pintu surga dibuka selebar-lebarnya dan pintu neraka ditutup serapat-rapatnya.
Harapannya tuh selalu ingin COVID sudah selesai.
Biar kita bisa bertemu dengan Ramadan yang seperti.
Aduh, apa ya, rindu banget sih.
Situasi pandemi tidak menjadi halangan.
Ketakwaan dan keimanan kita selalu dinantikan melalui indahnya Gema Rindu Ramadan 1442 Hijriah.
Tanpa terasa telah setahun kita hidup bersama pandemi.
Alhamdulillah, kita semua senantiasa dalam lindungan dan rahmat ilahi.
Dan kini sebentar lagi.
Bulan suci Ramadan akan kembali tiba.
Ramadan bulan yang teramat istimewa.
Bulan suci penuh rahmat dan ampunan.
Saat yang tepat untuk kita semua semakin meningkatkan keimanan dan ketakwaan.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Melalui indahnya Gema Rindu Ramadan 1442 Hijriah.
Mari terus kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita semua.
Bagi lembaga perekonomian dan bangsa.
Senantiasa melimpahkan keberkahan kepada kita semua.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.